Al-Hijrah, the story of the migration from Mecca to Medina of Prophet Muhammad, peace be upon him, has been told and retold by generations of Muslims throughout the world. Melalui film singkat inilah kita akan mendapatkan gambaran perjalanan yang ditempuh Nabi Muhammad SAW selama berhijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah. Medan yang berat dan tantangan yang harus dilewati Rasulullah kala itu tak menggoyahkan niat beliau untuk melanjutkan perjalanan menuju Madinah. Tak hanya